Saya tidak ingin hal seperti ini terjadi di kampung kita ini lagi. Jangan pernah main hakim sendiri, apalagi tidak ada barang bukti. Wahono adalah anak saya.
Saya yakin bukan dia pencuri yang kalian maksud. Pak, Pak, Pak. Mampir dulu. Iya, Pak. Bagaimana? Sudah ketemu dengan anak itu? Lalu tanggapan Pak Rahman bagaimana? Mereka sudah minta maaf. Kok gampang sekali sih dia minta maaf? Lalu kalau anak-anak kita mati bagaimana? Saya juga sudah bilang.
Itu. Tapi kelihatannya mereka sungguh-sungguh.
Bahkan Pak Rahman berjanji akan menanggung biaya pengobatan Siti sampai sembuh.
Tapi lain kali saya akan habisi dia.
Ya sudah, pergi saja sana.
Dasar manusia plin-plan.
Tidak punya pendirian.
Nanti kalau satu kampung ini sudah kemalingan semua, baru tahu rasa kamu.
Saya hanya ingin minta maaf. Saya berjanji saya tidak akan melakukannya lagi.
Kalau kamu nggak mau maafin saya, ya udah.
Dasar keturunan maling tetap saja maling.
Ayo kita kejar dia.
Balik.
Pakaian ini bagus-bagus juga.
Kalau dijual di kota.
Nih.
Tidak bisa tenang, Pak Lurah.
Kami inginkan si Wahono pencuri itu harus.
Dihajar sampai habis.
Karena dia sudah meresahkan masyarakat.
Sama seperti almarhum bapaknya.
Baru saja dia mencuri jemuran Mariam.
Saya tidak mencuri.
Saya tidak mengambil apa-apa.
Tadi Mariam sendiri yang bilang.
Udah, nggak usah menyangkal.
Saksi udah banyak kok.
Tenang, tenang, tenang.
Jangan bersikap seperti orang yang tidak mempunyai agama.
Demi Allah, Pak.
Bukan Wahono pencurinya.
Wahono ke rumah Mariam hanya untuk minta maaf.
Wahono tidak mencuri.
Dasar anak bejat.
Sudah mencuri berani berbohong.
Pakai bersumpah menyebut nama Allah lagi.
Jika memang anak saya ini pencuri,
Apa kalian menemukan barang bukti yang dicurinya itu ada padanya?
Jika benar dia pencurinya.
Saya sendiri yang akan membawanya ke kantor polisi.
Tapi jika kalian tidak bisa membuktikan.
Bahwa anak saya ini bersalah.
Maka saya akan menuntut balik kalian.
Karena telah mencemarkan nama baik.
mencuri barang bukti
yang ada di dalamnya
Lain kali.
Saya tidak ingin hal seperti ini terjadi di kampung kita ini lagi.
Jangan pernah main hakim sendiri.
Apalagi tidak ada barang bukti.
Wahono adalah anak saya.
Bukan dia pencuri yang kalian maksud.
bukan dia pencuri yang kalian maksud

bukan dia pencuri yang kalian maksud
Bye.
bukan dia pencuri yang kalian maksud
bukan dia pencuri yang kalian maksud
bukan dia pencuri yang kalian maksud

Kusut amat mukamu, Pak Teja. Ada apa?
Aku makin sebal dengan kepala desa kita ini.
Makin lama semakin tidak adil dengan penduduk desa kita.
Yang dia bela, terus saja anak angkatnya itu.
Oh, maksud Pak Teja si Wahono?
Mak, biasa, Mak.
Kalau sampai rumahku kemalingan.
Tidak peduli siapa malingnya.
Akan kuhajar langsung anak itu.
Kalau nggak ada bapak.
Nanti orang-orang kampung berbuat jahat lagi sama Wahono.
Bapak ke kota itu kan ada urusan.
Kamu di rumah saja ya.
Wahono, kalau kamu tidak berbuat jahat,
Gak mungkin penduduk juga jahat sama kamu.
Selama Bapak pergi.
Kamu diam di rumah saja, jangan ke mana-mana ya.
Bapak perginya juga satu malam kok.
Hartanya Pak Teja.
Pasti tidak menyangka.
Selama ini pencuri yang mereka cari.
Belikan ibu obat sakit kepala.
Kepala ibu rasanya mau pecah, sakit sekali.
Wahono belum boleh keluar rumah sebelum Bapak pulang nanti.

tiada sebagian lain
saya balik keliling
tidak ada kontur